Apa kamu yakin pandangan kamu gelap?
Kamu tidak bisa melihat sedikit pun.
Ya kan saya udah bilang berkali-kali.
Dokter bilang Mel nggak buta.
Sementara Mel ngotot.
Yang belum lihat apa-apa.
Kejadian semalam juga bener-bener.
Boleh ambilin aku.
Semenjak aku buta.
Indera penciuman aku sama pendengaran aku jadi makin peka gitu.
Tadi pas Biatun jalan, aku langsung hafal langkahnya.
Dan aku tahu dia bawain ayam goreng tepung karena bau aromanya tuh kecium banget.
Jahat banget rasanya kalau aku sampai curiga sama Mel.
Tapi aku perhatiin selama ini memang ada yang aneh dengan kebutaan Mel.
Jahat banget rasanya kalau aku sampai curiga sama Mel.
Tapi aku perhatiin selama ini memang ada yang aneh dengan kebutaan Mel.
Sebaiknya aku temui Dokter Ruli.
Aku mau konsultasi sama dia.
Bisa buat ganjel perut.
Wah, roti gue.
Gue buru-buru ya.
Ngapain pangeran ketemu?
Kuliah saya. Kenapa kamu mau
Saya nggak ada toleransi ya.
Meskipun kamu adalah calon menantu idaman saya.
Lo tuh ngapain sih?
Gak usah GR deh, usus goreng.
Siapa juga yang ngikutin lo.
Beasiswa lo udah balik.
Bukan urusan lo.
Jawab dong, usus goreng.
Gue kan mau tahu.
Ya emangnya harus ya gue jawab ke lo?
Harusnya lo tau dong.
Gue gak mungkin semudah itu bisa dapetin beasiswa gue lagi.
Tadi Citra bilang ke saya.
Katanya ibu butuh bantuan tenaga ya buat kerja di kantin.
Kalau ada yang mau, kamu rekomendasikan ke ibu ya.
Ternyata usus goreng ke kampus buat kerja di kantin.
Gue jadi ngerasa bersalah.
Di saat semua mahasiswa termasuk gue bisa mid test.
Usus goreng harus kerja payah buat biaya kuliah.
Emangnya kamu gak malu bantuin ibu di kantin?
Kenapa saya harus malu?

Biar saya bisa bayar biaya kuliah sendiri.
Biar bisa balik lagi kuliah di sini.
Gue sedih banget ngeliat usus goreng kerja keras kayak gini.
Pasti bakal sulit banget buat dia nutupin biaya kuliah.
Ngapain lu malah bengong di sini?
Nih, meet sebentar lagi mulai.
Gue ke kelas dulu ya.
Penting banget ya lo harus laporan ke gue.
Lo gak kepingin doain gue?
Gue gak akan cabut dari sini.
Thanks ya, usus goreng.
Ntar gantian deh.
Semangat ya, usus goreng.
Lo pasti bisa kok balik lagi kuliah di sini.
Dan lo bebas deh ikutin semua rangkaian ujian yang ada di kampus ini.
Makasih ya, batu bata.
Lo juga semangat ujiannya.
Harusnya aku ke kampus Bunga Bangsa untuk cari pangeran dulu.
Setelah dapat info dari Jeffrey tadi.
Tapi malah masalah di kantor lagi.
kepala pemerintah gouw
Kenapa bisa kejadian kayak gini?
Seperti yang Bapak lihat sendiri.
Tapi kenapa kok bisa mendadak kayak gini?
Harusnya kan Bang kasih pemberitahuan dulu ke saya.
Atau peringatan gitu?
Bu Rumi, Bu Nawang, pihak bank akan menyita seluruh aset perusahaan ini, Bu Nawang.
Sepertinya sih semua ini terjadi karena Pak Raymond sudah menarik semua dana investasinya dari perusahaannya Pak Alex, Bu Nawang.